Nintendo Switch adalah sebutan konsol baru milik Nintendo.
Konsol game dengan konsep hybrid ini sudah resmi meluncur pada bulan Maret.
Namun di balik kehebohannya, konsol ini ternyata punya beberapa masalah.
Lalu seperti apa Nintendo Switch itu? Berikut ulasan kami.
Pecinta game selalu identik dengan Xbox atau PlayStation ketika bermain games.
Tapi Nintendo selalu punya cara baru untuk merangkul penggunanya.
Kali ini dengan meluncurkan konsol baru hybrid bernama Nintendo Switch.
Yang digadang-gadang akan menyamai kesuksesan dari konsol Wii beberapa dekade lalu.
Dibanderol 6,4 juta rupiah, konsol ini bisa dihubungkan dengan televisi menggunakan dock.
Atau Anda bisa bermain secara portable di mana saja.
Nintendo juga memberikan pilihan cara bermain seperti mencabut Joy-Con ini dari tablet.
Dan dihubungkan ke grip ini menjadi sebuah controller.
Atau letakkan tablet di meja dan Joy-Con tetap dipegang seperti remote.
Menariknya untuk di Nintendo Switch terdapat Joy-Con yang bisa berfungsi seperti konsol Wii Sports.
Yang menggunakan gerakan badan dan memberikan pengalaman berbeda ketika bermain games.
Meski terlihat seru, namun belum genap sebulan dirilis,
Nintendo sudah menghadapi banyak keluhan pada koneksi Joy-Con ini.
Mengalami masalah dengan konsol Switch.
Kebanyakan orang bermain games menggunakan smartphone.
Tapi ketika mereka ingin bermain games yang agak serius,
Mereka pulang ke rumahnya dan menggunakan PlayStation atau Xbox menggunakan televisi.
Tapi Nintendo ingin mengambil kedua market tersebut dan meyakinkan mereka untuk membeli satu konsol lagi.
Radinata Prawira, Jakarta.